Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru terkait longsor tambang batubara di Kabupaten Muara Enim, Sumatera Selatan,
Kami sudah terhubung dengan Kapolsek Tanjung Agung AKP Faisal Manalu.
Selamat siang Pak Faisal. Ini bagaimana kronologi? Selamat siang. Ya, bagaimana Pak kronologi kejadian longsor tersebut?
Jadi pada saat pekerja tambang ilegal ini membuat jalan, Mbak.
Tebing di sebelah kanan mereka ini longsor dan akhirnya menimbun sejumlah pekerja yang sedang membuat jalan tersebut, Mbak.
Pak Faisal, ini selain 11 korban meninggal dunia, apakah ada korban luka-luka lainnya?
Tidak ada, Pak, 11 orang meninggal dunia.
Berarti dari 11 pekerja itu semuanya meninggal gitu ya Pak?
Lalu apakah ada korban yang masih terjebak, Pak?
Tidak ada, Mbak. Kemarin sudah dilakukan.
Evakuasi sudah selesai dan sudah 11 orang ditemukan.
Ya, berapa lama Pak evakuasinya? Apakah menemui kesulitan pada saat evakuasi?
Ya, untuk evakuasi sendiri kurang lebih proses 2,5 jam, Mbak.
Karena tertimbun tanah tersebut kami dibantu dengan alat berat berupa eksavator, Pak.
Iya Pak, ini boleh dijelaskan kepada kami Pak, ini sebenarnya tambang ilegal kah?
Karena saya mendapat informasi bahwa ini yang meninggal 11
Korban meninggal ini karena penambangan ilegal, apakah betul, Pak?
Iya, benar. Jadi lokasi yang ditambang oleh masyarakat ini statusnya merupakan tambang ilegal.
Karena mereka tidak mempunyai izin apa pun seperti itu.
Ya Pak, apakah selama ini pihak kepolisian tidak ataupun belum menindak para penambang ilegal ini, Pak?
Sudah, Mbak, sudah dari lama dari pihak kepolisian, TNI, baik kecamatan juga sudah.
Mengimbau agar tidak melakukan aktivitas penambangan tersebut.
Tapi masyarakat tetap bersikeras karena mereka mencari nafkah dari tambang tersebut.
Ya, apakah di daerah di sana masih banyak, Pak, selain tambang yang kemarin, Pak, tambang yang ilegal di sana?
Ya, kurang lebih ada 10 lokasi lagi, Mbak, yang berdekatan dengan tambang yang kemarin.
Lalu langkah selanjutnya apa, Pak, untuk preventifnya, Pak? Longsor.
Kami sudah mempolis land dan kemarin juga.
Sudah ada instruksi dari Bapak Bupati, Kapolres, dan Dandim.
Tidak ada lagi masyarakat yang melakukan aktivitas penambangan tersebut.
Baik, Pak Faisal Manalu, terima kasih atas informasinya.
Dan juga atas waktunya telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.